Saudara, pihak Yayasan SMK Lingga Kencana angkat bicara terkait kecelakaan yang menimpa rombongan pelajar di Subang.
Pihak yayasan sekolah menyebut jika bus yang digunakan dalam kondisi layak.
Pihak Yayasan Kesejahteraan Sosial menyebut jika menyewa bus secara resmi,
Namun tidak mengetahui masa berlaku kelayakan bus untuk jalan sudah habis.
Saat ini pihak sekolah tengah fokus dengan para korban yang masih dirawat di rumah sakit.
Dan menyerahkan penyelidikan kasus ini, saudara, kepada polisi.
Pihak yayasan menyebut jika kegiatan perpisahan di Bandung.
Merupakan agenda tahunan yang telah disepakati orang tua siswa.